Kita akan berdiskusi malam hari ini bersama orang yang sangat penting.
Kali ini saya nggak bisa ledek ledekin beliau karena beliau orang sangat penting.
Ada Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional dan Kepala Bappenas Prof. Bambang Brojonegoro.
Pak Bambang, terima kasih. Tepuk tangan untuk Pak Bambang.
Oke, Pak Bambang, kita akan bicara mengenai ibu kota.
Semua orang lagi menyoroti ini, kemarin presiden sudah berpidato.
Tapi hari ini ada berita yang paling baru Pak, saya mau konfirmasi ke Pak Bambang.
Apakah? Nah, ini kata Kepala Badan Pertanahan Nasional.
Sofian Jalil sebut lokasi ibu kota baru di Kalimantan Timur.
Nah, seberapa betul Pak berita ini Pak?
Ya, tentunya karena yang menyampaikan di DPR waktu itu Bapak Presiden.
Tentunya kita masih harus menunggu pengumuman dari Bapak Presiden di mana persisnya di Kalimantan.
Jadi kita masih melihat ada tiga kandidat.
Baik di Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, maupun Kalimantan Timur sendiri.
Jadi Pak Sofyan salah ucap atau Ya.
Kerucut gitu bahasa Jawa.
Artinya keputusan itu harus keluar dari pernyataan Bapak Presiden sendiri.
Karena ini adalah hal penting bicara mengenai ibu kota yang durasinya tentu untuk 100 tahun ke depan atau bahkan lebih.